Sekarang tugas kita adalah keliling-keliling jagain rumahnya Pak RT.
Siap, siap, siap.
Gitu dong, itu baru namanya anak buah.
Kita tuh lagi ngebahas kakek cangkul.
Tadi katanya kalau ketemu kakek-kakek mau dikasih cangkul.
Buset dah, budek kagak hilang-hilang apa?
Makanya tuh dengerin kalau orang ngomong.
Orang suruh bawa bakul, cangkul.
Aduh ini.
Maafin ya Pak RT ya, anak buah saya tuh dua-duanya error, Pak.
Aki maaf ya, maaf ini mah salah tangkep.
Maaf ya Ki, hampura, hampuraeun ieu mah.
Eh, Semprul, sini kamu.
Ya maaf Bang Bos, namanya juga kagak tahu.
Pak RT, maaf ya, sekarang gini aja, Pak.
Gimana kalau Pak RT itu tak anterin pulang. Terus rumahnya Pak RT kita bertiga tak jagain. Gimana, Pak?
Pak RT.
Bener ya, kawal ya.
Tenang aja Pak RT.
Udah, ayo, botak, cepetan.
Tapi tak seruput dulu, aus.
Kalau di mana emangnya?
Udah nyeker aja dah.
Makasih ya, Tante, aku boleh nginep di sini.
Sama-sama ya Ruby. Pokoknya sekarang Ruby tenang aja, nggak usah takut.
Ruby bobo di sini, besok pagi bangun gak ada lagi yang namanya kakek cangkul ngeganggu kita selamanya. Oke?
Oke, yuk Ruby masuk.
Cangkulnya kakek itu.
Ya Ruby, kok cangkulnya bisa ada di sini ya?
Udah, tenang Ruby, gak usah takut, gak usah takut.
Kita buang aja cangkulnya.
Ini pasti ada sengaja yang naruh.
Kita buang aja ya.
Ayo Ruby kita buang keluar.
Perasaan saya jadi gak enak ini kenapa ya?
Loh ya tenang aja Pak RT.
Perasaan tuh dienakin aja.
Tenang, ada kita kita bertiga.
Kalau nanti saya lagi tidur malam-malam.
Ngelihat ada cangkul ngeliling-keliling di atas muka saya.
Modar.
Tenang aja, Pak RT.
Kita tuh bertiga selalu patroli di rumahnya Pak RT.
Kalau perlu tak jagain.
Muter-muter di rumahnya Pak RT selama 24 jam.
Aman Pak RT semuanya dah.
Ada kita-kita nih bertiga.
Hansip teladan Pak RT.
Iya. Wah, betul tuh Bang Bos.
Ini rumah, kita makan ongol-ongol dah.
Kok ongol-ongol makan terus sih pikiran kamu?
Duh, gimana sih?
Ya udah, gini aja.
Sekarang saya mau tidur.
Jangan lupa dijaga di sini ya.
Kalau misalnya mau kopi mau apa?
sehingga ambil sendiri di dapur
Ya, makasih ya. Iya.
Tapi gue bingung Pak RT pintu rumahnya banyak banget.
Gue bingung bikin kopi di mana.
Kita lewat belakang.
Di dapur kan tadi kata Pak RT.
Ya wes ya.
Tadi kakak bilang itu film bohongan ya, Kak?
Tapi kok Pak
Sama Kak Lutfi bilang beneran.
Kita jadi.
"lakin deh hidung
Kali.

Ada kakek cangkul, Kak. Mana? Nggak ada. Itu, Kak, tadi ada di situ.
Mana Rafa? Nggak ada. Beneran, Kak, Rafa nggak bohong. Tadi beneran ada di situ. Nggak ada, Rafa. Ada, Kak.
Di situ Kak tadi, Kak. Mana? Nggak.
Udah malam. Nah, sekarang tugas kita adalah keliling-keliling jagain rumahnya Pak RT. Gimana? Oke?
Enggak? Siap, siap, siap. Gitu dong. Itu baru namanya anak buahku. Oke, siap? Siap, gerak. Hadap kiri maju. Jalan.
Duduk. Aduh, duk, duk, duk, duk. Lo denger nggak no kata bos? Orang disuruh madep kiri, jalan. Lu.
Diem aja. Gue dengerinnya tuh Dik disuruh jalan, ya gue jalan lah. Coba kalau gue disuruh manjat.
Ya gue manjat. Awah. Gimana sih? Hadap kiri. Tuh. Maju, jalan. Jalan. Itu lu diem aja. Ya sudah ulang. Siap gerak.
Hadap kiri, maju.
Hadap kiri, bukannya balik kiri. Kamu tuh salah juga. Ikutan dia nih. Hadap kiri, hadap kiri, hadap.
Itu gini. Kalau balik kiri itu begini. Iya. Namanya balik, maju, jalan, udah jalan, jalan.
Aduh, udah aman sekarang cangkulnya udah kita buang kan, Ruby?
Aduh, kenapa jadi kita sih yang digangguin sama kakek cangkul? Perasaan tadi teh kita nggak kenapa-napa.
Rafa sama Ruby malam ini tidur di kamar mami aja.
Jangan berisik, jangan berisik. Jangan sampai nanti si kakek cangkul itu denger kita lagi ngumpet di sini.
Ayo cepetan pada naik tempat tidur.
Kamu di pinggir, kamu di pinggir, ayo kamu naik duluan.
Ayo sana. Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini masuk atuh ke dalam selimut. Ayo.
Tua, tua, tua, tua, tua, tua, tua, tua.
Dua, dua, dua.
Wah, tuh, gua.
Pakai gerak jalan segala.
Kita tuh yang namanya petugas keamanan.
Mesti siap siaga di mana pun kita berada.
Jaga jangan sampai ada kemalingan.